Kuasa hukum keluarga Yosua, Kamarudin Simanjuntak membeberkan terdakwa Putri Candrawati digoda atau diduga menggoda almarhum Yosua di rumah di Magelang.
Putri juga disebut ikut melakukan penembakan yang menyebabkan Yosua tewas di rumah dinas mantan Kadiv Propam Ferdy Sambo 8 Juli lalu.
Hal ini disampaikan kuasa hukum pihak keluarga Yosua Kamarudin Simanjuntak saat menjadi salah satu saksi dari 12 orang saksi yang dihadirkan di ruang sidang Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada Selasa pagi.
Kamarudin menuturkan sehari sebelumnya peristiwa penembakan terjadi pada 7 Juli di Magelang, terdakwa Putri Candrawati diduga sempat menggoda almarhum Yosua.
Saat itu Yosua menolak dan keluar dari dalam rumah.
Tidak lama berselang, di lokasi yang sama, Putri memerintahkan Ricky Rizal memanggil Yosua untuk berbicara empat mata.
Kamarudin menyebut tidak mendapatkan informasi mengenai apa yang dibahas keduanya.
Kamarudin juga menyatakan terdakwa Putri Candrawathi diduga terlibat melakukan pembunuhan dan ikut menembak.
Yosua pada 8 Juli.
Menurutnya seluruh informasi tersebut didapat dari pihak yang disebutnya tidak bisa dijelaskan secara detail karena bersifat rahasia.